bersama saya ratun nabila langsung saja kita saksikan groundbreaking seremoni pabrik baterai kendaraan listrik
mr ng tsun chung dan ceo lg energy solutions mr jong hyun kim
배터리 셀 제조, 완성차 생산까지 비용과 시간을 최소화할 수 있게 됩니다. 인도네시아.
배터리 핵심 소재인 니켈 채굴량 1위이며 아세안 최대 자동차 시장입니다. 무엇보다 조코
위도도 대통령님의 진두지휘 아래 친환경 체제로의 전환에서 성공적인 역사를 만들고 있습니다.
특히 공장이 들어설 카라왕 지역은 자동차, 전자, 건축자재, 식품, 물류 서비스 등 5대 산업 클러스터가 결집된 최고의 입지 조건을 갖추고 있습니다. 저희는 이러한 인도네시아의 좋은 환경과
조건을 발판으로 이번 합작 공장을 아세안 시장을 넘어 글로벌.
부탁드립니다. 저희 LG 에너지 솔루션도 최고의 배터리 셀 합작 공장이 건설될 수 있도록 최선을 다하겠습니다. 감사합니다. Selanjutnya, penayangan video proyek industri baterai sel terintegrasi. Struktur ekonomi kita yang selama ini lebih dari 55%-nya dikontribusikan oleh konsumsi rumah tangga, harus terus kita alihkan menjadi lebih produktif dengan mendorong hilirisasi, mendorong investasi, dan mendorong ekspor. Sesuai dengan arah kebijakan Presiden Joko
Menyaksikan secara langsung penandatanganan nota kesepahaman antara Badan Koordinasi Penanaman Modal dan Hyundai.
Berselang setahun, tepatnya tanggal 18 Desember 2020, Kementerian Investasi BKPM dengan LG Energy Solution menandatangani nota kesepahaman dalam kerjasama proyek investasi industri sel baterai kendaraan listrik terintegrasi.
Nilai rencana investasinya sebesar 9,8 miliar dolar Amerika atau setara 142 triliun.
Fokus pemerintah adalah menciptakan sebanyak mungkin lapangan kerja baru yang berkualitas.
Implementasi Undang-Undang Cipta Kerja terus kita percepat.
Dalam pelaksanaannya, LG bermitra dengan Konsorsium Baterai Badan Usaha Milik Negara.
Industri baterai Indonesia di seluruh rantai pasok.
Tahap pertama dimulai dengan pembangunan industri baterai kendaraan listrik senilai 1,1 miliar dolar Amerika melalui konsorsium PT.
Hyundai Kia Mobis LG Battery Indonesia di Karawang, Jawa Barat.
Kerjasama investasi baterai listrik terintegrasi pertama di dunia ini juga melibatkan pengusaha nasional di daerah dan usaha mikro kecil menengah UMKM.
Sesuai dengan amanat Undang-Undang Cipta Kerja.
Pasal 90. Ekosistem investasi dan kolaborasi di dunia usaha ini juga dimaksudkan untuk memperkuat perkembangan ekonomi berbasis inovasi dan teknologi.
Khususnya ke arah ekonomi hijau, green economy dan ekonomi biru, blue economy yang berkelanjutan. Hadirin sekalian, laporan Menteri Investasi Kepala BKPM Bapak Bahlil Lahadalia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang sama-sama kita hormati, kita bangga, kita cintai.

khususnya ke arah ekonomi hijau green economy dan ekonomi biru blue economy yang berkelanjutan
eko sistem investasi dan kolaborasi di dunia usaha ini juga dimaksudkan untuk memperkuat perkembangan ekonomi berbasis inovasi dan teknologi
Insya Allah sudah produksi, Pak. Jadi mobilnya udah paten, Pak. Ini istilah Pak Menko itu patenkan barang.
Jadi insya Allah Pak, produksi kita. Kemudian yang kedua, arahan Bapak Presiden dengan Pak Menko juga adalah bagaimana kita membangun hilirisasi. Jadi kita balik.
Pak, MOU kemarin kami teken dibantu oleh Pak Dubes Korea, itu kita lakukan penandatanganan total 9,8 billion. Ini adalah konsep.
Investasi hilirisasi yang pertama, Pak. Kenapa? Karena ini dari baterainya, ini baterainya itu BUMN, Pak, yang mayoritas. Sorry, dari tambangnya. Tambangnya BUMN yang mayoritas.
Kemudian smelternya sama smeltingnya itu dibangun di Maluku Utara, Bapak. Di mana di situ ada lokasi yang dekat dengan bahan bakar.
Kemudian prekursor ketot 20 giga baterai sel dan recycle-nya itu dibangun di Batang. Yang lokasi.
Juga sudah siap, Bapak. Yang insya Allah kami sekarang sudah lagi sedang melakukan komunikasi. Ini kemungkinan besar di
Akhir tahun ini kita juga melakukan pembangunan prekursor cathode. 10 giga hari ini Bapak, ini hanyalah bagian daripada
8 billion tersebut. Karena arahan Bapak Presiden adalah bagaimana membalikan pikiran, jadi berpikir.
Pikirnya Pak, bukan hulunya dulu, hilirnya dulu yang kita mainkan. Jadi 10 giga ini 2 tahun pertama kita izinkan dulu untuk
Bahan baku, selebihnya kita akan ambil bahan bakunya dari dalam negeri sendiri. Yang kedua,
Bapak Presiden, kami juga laporkan bahwa investasi Korea dalam waktu 2 tahun terakhir ini memperlihatkan.
Perlihatkan semakin baik. Dengan pada kuartal pertama, Korea masuk pada tiga besar. Yang selama ini
Ini itu susah, lima besar aja susah, Pak. Sekarang udah tiga besar. Mungkin karena dubesnya Pak Park, karena ini apa namanya, negosiasinya ulung juga, Pak. Ini sebenarnya.
Cocok jadi dubes, ini cocok jadi CEO ini katanya. Hebat beliau ini. Dan oleh karena itu, Bapak Presiden, kami melaporkan bahwa proses investasi ini izinnya semua diurus oleh negara, Pak. Diurus.
Oleh Kementerian Investasi atas arahan dari Menko Marinvest.
Jadi mereka ini Pak cuma membawa modal, membawa teknologi, membuat pasar.
Sementara izin dan insentif kita pemerintah Indonesia yang urus.
Ini sesuai dengan arahan Bapak Presiden.
Yang berikut kami laporkan Bapak Presiden bahwa di dalam MOU kami juga.
Kami sudah tekankan kepada mereka bahwa lapangan pekerjaan harus seluas-luasnya.
Untuk lapangan pekerjaan dalam negeri, tidak untuk luar negeri.
Luar negeri boleh selama dia memenuhi spesifikasi-spesifikasi khusus dan jabatan-jabatan tertentu.
Dan waktu kami bicara dengan Menko-nya di Korea, Motie-nya.
Sepakat bahwa lapangan pekerjaan akan diprioritaskan ke lapangan pekerjaan dalam negeri.
Dan juga kolaborasi antara BUMN, LG Group, kemudian UMKM.
Nasional yang ada di daerah.
Ini sebagai bentuk arahan Bapak Presiden, baik secara lisan, tertulis.
Maupun dalam Undang-Undang Cipta Kerja pasal
Hanya ini yang perlu kami laporkan kepada Bapak Presiden.
Saya ucapkan terima kasih banyak kepada CEO dari LG, kemudian dari Hyundai.
Dan holding untuk baterai.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadirin yang kami hormati, selanjutnya marilah kita simak bersama.
Sambutan Presiden Republik Indonesia.
Dengan penekanan tombol sirine sebagai tanda groundbreaking pabrik industri baterai kendaraan listrik PT HKML Battery Indonesia.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati Duta Besar Republik Korea untuk Indonesia, Yang Mulia Bapak Park Tae-sung.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju yang hadir, Pak Menko Marinvest, Pak Menteri BUMN, Pak Menteri Investasi.
Yang saya hormati Duta Besar Republik Indonesia untuk Korea,
Yang saya hormati Gubernur Provinsi Jawa Barat beserta Ibu Bupati Kabupaten Karawang.
Yang saya hormati Chairman Hyundai Motor Group, Bapak Chung Hae-sun.
Bapak Jong Kyun Kim.
Yang saya hormati CEO PT HKML Baterai Indonesia, Bapak William Hong.
Yang saya hormati Ketua Umum Kadin, hadirin dan undangan yang berbahagia.
Kita patut bersyukur hari ini.
Bisa menyaksikan groundbreaking pembangunan pabrik baterai kendaraan listrik pertama di Indonesia.
Dan bahkan yang pertama di Asia Tenggara.
Dengan nilai investasi sebesar 1,1 miliar dolar Amerika.
Pembangunan pabrik ini merupakan wujud keseriusan pemerintah.
Untuk melakukan hilirisasi industri.
Era kejayaan komoditas bahan mentah sudah berakhir.
Dan kita harus berani mengubah struktur ekonomi yang selama ini berbasis komoditas.
Untuk masuk ke hilirisasi, masuk ke industrialisasi, menjadi negara industri yang kuat.
Dengan berbasis pada pengembangan inovasi teknologi.
Karena itu strategi bisnis besar negara adalah keluar secepatnya dari jebakan negara pengekspor bahan mentah.
Melepaskan ketergantungan pada produk-produk impor.
Dengan mempercepat revitalisasi industri pengolahan.
Sehingga bisa memberikan peningkatan nilai tambah ekonomi yang semakin tinggi.
Hadirin yang saya hormati,
Negara kita, Indonesia, memiliki cadangan nikel terbesar di dunia.
Dengan potensi yang luar biasa itu, saya yakin dalam 3 sampai 4 tahun ke depan,
Melalui manajemen yang baik, manajemen pengelolaan yang baik.
Indonesia akan bisa menjadi
Produsen utama produk-produk barang jadi berbasis nikel.
Seperti baterai litium, baterai listrik, baterai kendaraan listrik.
Hilirisasi industri nikel akan meningkatkan nilai tambah biji nikel secara signifikan.
Jika diolah menjadi sel baterai, nilainya bisa meningkat 6 sampai 7 kali lipat.
Jika menjadi mobil listrik akan meningkat lebih besar lagi nilai tambahnya, yaitu 11 kali lipat.
Selain itu, pengembangan industri baterai juga akan meningkatkan daya tarik Indonesia.
Sebagai negara tujuan investasi dari industri turunan yang menggunakan baterai.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati,
Pemerintah Indonesia berkomitmen penuh untuk memberikan dukungan dan pengembangan ekosistem industri baterai dan kendaraan listrik.
Pemerintah juga akan terus menggulirkan reformasi struktural.
Untuk memberikan kepastian hukum dan kemudahan perizinan kepada para pelaku usaha.
Para investor untuk mengembangkan usahanya di negara kita Indonesia.
Pemerintah juga terbuka atas berbagai inisiatif kerjasama dengan negara negara sahabat.
Saya berharap kolaborasi antara perusahaan Korea Selatan dengan perusahaan Indonesia ini semakin bisa diperkuat.
Termasuk realisasi kerjasama investasi dalam industri baterai dan kendaraan listrik ini.
Saya berpesan agar kolaborasi yang terbangun.
Bukan hanya di antara perusahaan-perusahaan besar atau BUMN BUMN kita.
Tetapi juga melibatkan usaha mikro, usaha kecil, dan usaha menengah.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pabrik Industri Baterai Kendaraan Listrik PT HKML Baterai Indonesia.
Saya nyatakan dimulai.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon berkenan mendampingi Presiden Republik Indonesia.
Duta Besar Republik Korea untuk Republik Indonesia.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman.
Dan Investasi.
Menteri Investasi, Kepala BKPM.
Menteri BUMN, Gubernur Jawa Barat.
CEO HKML Battery Indonesia.
Selanjutnya dimohon Bapak Presiden.
Melakukan penekanan tombol sirene. Access granted. Hadirin sekalian.
Demikianlah groundbreaking pabrik industri baterai kendaraan listrik PT HKML Battery Indonesia oleh Presiden Republik Indonesia. 30 menit sudah kami menemani Anda dalam acara Groundbreaking Industri Baterai Kendaraan Listrik.
Saya Ratu Nabila, terima kasih dan sampai jumpa.